Biskita Transpakuan yang diluncurkan pada tanggal 2 November 2021 di Kota Bogor.
Merupakan layanan angkutan umum massal dengan konsep bus rapid transit BRT.
Langkah ini merupakan program dari pemerintah pusat, dalam hal ini Kementerian Perhubungan.
Melalui Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek (BPTJ).
Untuk menghadirkan layanan angkutan umum massal melalui subsidi berbasis skema Buy the Service BTS.
Kehadiran Biskita Transpakuan merupakan bagian dari penataan angkutan perkotaan.
Di kawasan aglomerasi Jabodetabek yang saat ini belum memiliki layanan angkutan umum massal.
Dengan sistem BRT yang merata.
Di sisi lain, kebutuhan masyarakat dalam bermobilitas di wilayah Jabodetabek sangat tinggi.
Dan tidak lagi mengenal batas wilayah administrasi.
BRT sebagai salah satu bentuk penyelenggaraan angkutan umum massal.
Menuntut terpenuhinya standar pelayanan minimal dengan mengutamakan keselamatan.
Keamanan dan kenyamanan bagi penggunanya.
Langkah ini yang menjadi program BPTJ dalam melakukan pengembangan layanan angkutan perkotaan.
Di Bodetabek, di mana Kota Bogor dipilih sebagai pilot projectnya.
Selain mengutamakan keselamatan, keamanan, dan kenyamanan bagi penggunanya.
Biskita Transpakuan juga didukung aplikasi digital yang bisa diakses lewat smartphone.
Untuk memudahkan warga Bogor bermobilitas dengan Biskita Transpakuan.
Adanya layanan angkutan umum massal dengan konsep BRT di Kota Bogor ini.
Diharapkan menarik minat masyarakat Kota Bogor untuk beralih menggunakan angkutan umum massal.
Selamat atas hadirnya layanan Biskita Trans Pakuan.
Yang merupakan bagian dari program subsidi pemerintah pusat BPTJ Kementerian Perhubungan.
Untuk pengembangan transportasi massal di wilayah Bodetabek,
Kota Bogor ini yang pertama kali loh memiliki layanan angkutan umum massal berbasis bus rapid transit.
Untuk masyarakat Bogor, jangan ragu yuk beralih menggunakan Biskita Transpakuan.
Untuk bersama terlibat dalam pengembangan angkutan umum massal untuk Bogor yang lebih baik.
Yuk gunakan Biskita Transpakuan sebagai pilihan cerdas bermobilitas.